Dan selanjutnya kami ajak Anda untuk bergabung ke Natuna untuk mengikuti agenda Menteri Pertahanan Prabowo Subianto meninjau bagaimana warga negara Indonesia WNI yang dari Tiongkok dikarantina di sana. Bukan.
Yang dalam kondisi baik, kondisi sehat semuanya, tapi tentunya ada ketentuan-ketentuan dari PBB, WHO yang kita patuhi, dan untuk itu saya menyampaikan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada Menteri Kesehatan, Panglima TNI, dan semua jajarannya.
Panglima Kogab Wilhan sebagai Panglima.
Kogasgabpad, Komando Tugas Gabungan Terpadu. Karena beliau mengkoordinir tidak hanya TNI tapi semua kementerian lembaga terkait.
Semua di bawah kendali TNI dan Kementerian.
Kesehatan sangat tanggap, sangat profesional, dan diakui oleh dunia.
Dan kita bersyukur secara kebetulan atau memang sudah diatur dari sononya, Menteri Kesehatan kita sebelum menjadi Menteri Kesehatan adalah seorang perwira tinggi, dokter militer yang menguasai masalah kesehatan.
Dan pernah memimpin badan-badan dunia.
sebarang orang share ini caranya juga baru ke sama tempat tersebut

disini adalah mantan
Ada juga banyak pejabat-pejabat.
Senior dari kesehatan TNI.
Indonesia termasuk yang.
Tidak panik begitu.
Jadi saya juga ke sini.
Dalam rangka memberi.
Tidak boleh panik, kita harus tenang.
Melaksanakan tugas. Jadi.
Kalau kita kerjasama, rakyat bersama.
Pemerintah bersama TNI.
Kita hadapi semuanya dengan baik.
Saya kira itu dari saya.
Saudara-saudara kita yang.
Dan untuk petugas yang di dalam ring 1.
Meningkatkan daya tahan.
Yang kebetulan dulu juga dipimpin oleh.
Pak Terawan itu sudah.
Yang diakui dunia.
Mereka sudah relatif siap.
Dalam waktu dekat.
Tentunya kita tidak mau overconfident ya Pak ya.
Dan tetap kita.
Tapi kita jangan panik.
Kita harus tenang.
Saya kira itu dari.